Kebun Binatang Surabaya masih menjadi tempat favorit pengunjung mengisi libur panjang Idul Adha.
Tercatat selama masa liburan, 70.000 pengunjung telah memadati KBS.
Dan salah satu pertunjukan yang diminati adalah atraksi tunggang gajah.
Pengunjung harus antri selama beberapa jam menikmati atraksi tunggang gajah.
Anak-anak sampai orang tua berdiri berjajar menunggu giliran.
Pengunjung harus membayar Rp10.000 untuk menikmati sensasi duduk di punggung gajah.
Dua gajah disiapkan manajemen KBS.
Keduanya berjenis kelamin betina.
Satu di antaranya adalah gajah berusia 30 tahun bernama Lembang.
Lembang mengajak pengunjung keliling di dalam arena khusus selama 5 menit.
Jadi kalau ke KBS ini kan murah meriah mas ya.
Dekat dari rumah dan anak-anak kan senang lihat binatang.
Tadi kalau naik gajah ya senang aja dari tinggi, keliling-keliling, ya kan, foto dengan gajah.
Ya, waktu liburan lah bersama anak-anak, Mas.
Selain tunggang gajah, ada juga wahana yang menjadi favorit pengunjung, yakni perahu.
Tarifnya sama, Rp10.000 untuk satu kali putaran melewati sungai kecil di tengah KBS.
Jadi yang masih jadi favorit.
Itu adalah wahana tunggang gajah, Mas.
Karena selama long weekend ini bisa mencapai 600 sampai 700 ini penumpang gajahnya gitu.
Rata-rata sih yang memilih gajah anak-anak ya Mas ya.
Karena tujuan utama mereka ke Kebun Binatang Surabaya tidak lain untuk naik tunggang gajah.
Kondisi satwa di KBS mulai membaik.
Membuat angka kunjungan di kebun binatang Surabaya meningkat.
Hingga Senin siang.
Jumlah pengunjung di KBS selama libur panjang Idul Adha mencapai 17.000 orang.
Rata rata pengunjung datang dari kota kabupaten di Jawa Timur, Kalimantan, bahkan Sumatera.